Grup vokal asal Amerika, Boyz II Men, Rabu malam mengguncang penggemarnya di Surabaya.
Lewat konsernya yang bertajuk IndiHome Indonesian Tour.
Boyz II Men mampu menghipnotis lebih dari 2.000 penggemar setianya.
Boyz II Men yang berdiri pada tahun 1988 ini beranggotakan Nathan Morris, Sean Stuckmann, dan Wanya Morris.
Mereka menghipnotis sekitar 2.000 penggemarnya di Kota Pahlawan.
Setiap lagu yang dinyanyikan dapat ditirukan oleh penonton.
Permainan akapela oleh grup musik asal Amerika ini pun membuat penonton berteriak gembira.
Demi bisa menyaksikan pertunjukan spesial dari idolanya.
Penggemar Boyz II Men rela merogoh kocek hingga 2 juta rupiah untuk kelas diamond.
Untuk tiket kelas lainnya dijual dengan harga Rp1 juta, Rp500.000, dan Rp250.000.
Dari total 3.500 tiket yang tersedia,
lima puluh persen tiket habis terjual
Terus kayak aku sudah dengar-dengar kalau akapelanya itu kayak bagus, nyanyiannya juga bagus.
Jadi aku nggak mau nonton.
Jadi sudah excited.
Soro pas kayak ada tour di Indonesia, terus kayak kita dapet tiket gratis lagi di Diamond.
Jadi udah kayak seneng.
Seru banget sih, keren banget.
Senang banget akhirnya Boyz II Men bisa ke Surabaya ya, Zi ya.
Dan bisa nyanyi-nyanyi bareng.
Usai mengguncang Surabaya, selanjutnya Boyz II Men akan bertandang ke Bandung.
Dan mengakhiri turnya di Yogyakarta.